Iya, gila lo naik mobil siapa?
Ya iyalah gue gitu.
Ininya banyak kan?
Kalau buat beli mobil gituan doang mah kecil.
Ya, bukan udah bangkrut ya?
Bangkrut, nggak ada tuh istilah bangkrut dalam kamus hidup gua.
Dong.
Kita ke mall.
Iya nggak sih?
Siapa lu ngetem di sini ya?
Siapa yang tega melakukan ini?
Ini bukan kebetulan.
Ada yang sengaja melempar batu-batu ini.
Untung adik-adikku sudah aku ungsikan ke rumah tante.

Ngarang cerita.
Kak, Uci denger sendiri.
Sendiri, Kak. Heh, Tante Tanti itu mana mungkin berani berbuat yang enggak-enggak sama kita.
Kok Kak Ai sama Kak Fatima nggak percaya sama Husin sih?
Ya itu masalahnya.
Kak Fatimah aja.
Nggak mungkin tante-tante itu.
Berani berbuat yang enggak sama kita.
Jasanya Abi tuh udah terlalu banyak buat Tante Tanti, tau nggak?
Makanya sekarang otomatis semua yang dimiliki sama Tante.
Itu milik kita juga dong.
Kalau aku sih percaya aja sama Husin.
Palingan juga bentar lagi kalian semua diusir.
Hei, anak kecil, nggak usah ngomong macem-macem deh. Lo tau apaan sih? Lo
Gak tau kan kalau dulu abi gue tuh modalin bokap sama nyokap lo.
Emang dulu bokap sama nyokap lo bisa apa? Mereka
Nggak punya apa-apa, nggak punya modal. Yang modalin siapa? Abi gua. Eh, ngasih duit aja lu.
Duit lu, duit gua juga. Sini, sini. Sini. Sini nggak?
Gitu dong.
Saudara itu harus.
Duit ke saudara.
Ini gua
Hei.
Iya.
nih ya kataku kata transmitter
Kasih tahu bos dulu aja deh.
Aku harus tetap semangat.
Lo.
Iya, gila naik mobil siapa?
Ya iyalah gue gitu, ininya banyak kan.
Kalau buat beli mobil gituan doang mah kecil.
Ya, bukannya udah bangkrut ya?
Hah, gila apa lo? Bangkrut.
Nggak ada tuh istilah bangkrut dalam kamus hidup gua.
Kalau gitu kita bisa senang-senang bareng lagi dong.
Jalan bareng.
Yuk.
Siapa lu ngetem di sini ya?
Saya lagi nunggu Tember.
Lagian ini kan daerah bebas hotel kan?
Ini dari bebas ngetem angkot yang sepeda cowok.
Cewek. Jadi lu nggak punya hak tetap di sini ya.
Bapak nggak berhak untuk usir saya dari sini.
Pergi sekarang juga sebelum kesabaran gua habis, ah.
Bang, saya itu seperti abang, narik angkot untuk cari uang.
Comel amat sini, gua hancurin juga angkot lo.
Kalau saya pergi, seharusnya abang juga pergi dong.

Ini.
Pergi lu sekarang.
Dia ke mana pergi?
Lo jangan ragu-ragu untuk ngerjain dia.
Saya sudah nyuruh anak buah saya untuk
Pokoknya saya jamin beres.
Ibu tenang aja udah. Semua saya ngatur.
Nanti saya tunggu laporan selanjutnya. Bapak harus tetap

Sulit sekali. Waktu Abi masih ada,
Abi punya 100 supir.
Angkot. Astagfirullahaladzim.

Wets, lihatnya jangan deket-deket, ntar lo pengen lagi. Susah soalnya nyarinya, di sini nggak ada.
Kalian gak ada di sini.
Ya iyalah, ini kan oleh-oleh dari kakak gue, dia baru pulang dari Paris.
Untung banget gue bisa tinggal di rumahnya Tante Tanti.
Seenggak-enggaknya status gue sebagai anak orang kaya.
Udah luntur gara-gara mobil sama barang-barang si Lia yang gue pakai.
Met, udah dulu ya liatnya.
Mereka mana tahu kalau Kak Fatima narik angkot.
Gue nggak percaya. Palingan kujang palsu.
Maunya apa sih?
Emang ini jalan goyang lo?
Duit jajan gue emang cekak.
Tapi itu dulu.
Ini duit jajan lo sekarang.
Dulu-dulu juga nggak kayak gitu.
Alah, palingan nyuri lagi.
Eh, Bal, duit siapa lagi yang lu curi ya?
Dulu emang gue pernah nyuri.
Tapi udahlah, lupain aja.
Dan sekarang lu semua gue traktir.
Ya serius lah.
Apaan sih? Kayak seru banget tuh.
Serius loh. Bener serius, saya jalan cepet cepet.
Fatimah, apa maunya Fatimah bikin jantung.

Cak Sami masih memikirkan perempuan satu itu.
Harus fokus, Cak Samin.
Mau si kakaknya atau mau si adiknya? Dâ' remma sampèyan?
Cuma mau sama Rebat Timar.
Kalau ada yang mau, nggak boleh.